Gue kasih tahu di kamar berapa kita waktu itu, Sa.
Gak usah ikut campur.
Besok saya akan cek ke sana.
Jam 7 pagi harus ada di panti.
Jangan coba-coba buat kabur.
Tempe bacem ikan gabus.
Ini malam-malam nggak pada bus, ada apa gerangan?
Ya ampun, Pak Bos.
Ada apaan ya malam-malam bawa pasukan begini?
Ini anak-anak panti ya.
Malam ini mereka akan nginep di sini.
Jadi saya minta kamu tolong bantu mereka ya.
Siap, Pak Bos.
Ini rumah atau istana sih?
Iya, tinggal di sini sih.
Bahaya, bisa-bisa kita tersesat.
Paling enak piara marmut, bisa bikin hati jadi bahagia.
kenalin nih yang namanya bapak uya
Selamat malam semuanya.
Yaudah, anak-anak semuanya.
Pada masuk aja.
Ikutin Bapak Uya biar nggak tersesat.
Om Al bagus banget.
Kayak mimpi bisa ke sini.
Iya, kayak istana di buku cerita.
Seneng deh bisa nginep di rumah Om Al.
Rena, rumah papa mama kamu.
Kamu pasti senang ya tinggal di sini.
Iya, aku senang tinggal sama mama sama papa.
Ini oma aku.
Senang sekali ketemu kalian, lucu-lucu sekali.
Oma juga ya.
Kami emang belum.
Makan malam. Tante.
Mirna, mereka belum makan malam.
Kamu ajak mereka ke ruang makan ya.
Makan malam sudah ready kan?
Udah dong, Udah, ajak mereka ya.
Ayo adik-adik semuanya, kita makan malam.
Terus itu gimana kejadiannya, Al, sampai
Panti asuhan kebakaran.
Ya, anak anak itu ditinggal.
Jadi Elsa itu katanya janjiin mau beliin makanan.
Cuman nggak balik-balik.
Anak anak udah keburu lapar, mereka coba buat masak sendiri.
Di dapur. Eh, ternyata.
Dapurnya ya mungkin anak-anak.
Bingung cara kecilin.
Besarin api, mungkin apinya terlalu besar.
Tapi alhamdulillahnya cuma bagian dapur aja, Pak.
Yang lain nggak kena.
Nggak merembet ke tempat yang lain.
Tapi Elsa udah aku hukum.
Kunjungan sekolahnya Rena ke panti asuhan.
Nah, anak-anak biar tinggal di sini aja.
Panti asuhan sudah beres, baru anak-anak bisa kembali.
Lagi ke sana siang atau sore ya.
Boleh mah, ide bagus. Gak apa-apa kan?
Yaudah.
Aku sama Andin ke kamar dulu ya. Ya, go, go.
Anak banyak deh, Mas.
Soalnya kamu kebapakan banget kan?
Yang di dalam sini aja belum keluar.
Gak usah aneh-aneh.
Di baju sana bersih-bersih. Ya.
Makan yang banyak ya.
Kalau mau nambah boleh loh. Pokoknya harus.
Makan sampai kenyang.
Wah, makanannya enak-enak.
Nanti aku boleh.
Nambah gak, Rena?
Juga dong, Rena.
Boleh nambah tuh masih banyak.
Nanti kalian pada nambah ya.
Aku jadi pengen.
Tinggal di rumah Om Al deh.
Orangnya baik-baik lagi.
Iya, pasti seru.
Bisa tinggal di sini.
Kamu istirahat ya.
Kamu harus lebih rileks.
Mama khawatir sama perkembangan bayi kamu.
Kalau kamu keadaannya kayak gini terus, sayang.
Ya udah, Mama tinggal ya, sayang.
Sampai kapan hidup gue begini?
Gak kuat lagi.
Aku mau kasih hadiah apa ya buat ulang tahun Mas Al?
Mas Al udah punya semuanya. Dia mau apa aja tinggal tunjuk. Ke siapa ya?
Kalau aku tanya Mas Al lagi kepengen hadiah apa, dia bakal sadar nggak ya? Kalau aku mau siapin buat ulang tahunnya.
Kenapa? Lagi mikirin apa?
Gak mikirin apa-apa.
Cuma aku kayak pengen nanya sesuatu deh sama kamu, Mas.
Kamu lagi kepengen sesuatu nggak?
Aku pengen ngasih hadiah deh buat kamu.
Hadiah apa sih?
Ya kan selama ini kamu yang selalu ngasih hadiah buat aku belum pernah ngasih apa apa buat kamu.
Aku pengen ngasih sesuatu. Coba kau pikirin, kamu kepengen apa?
Saya kepengen sholat subuh. Yuk, sholat.
Sebentar, mikirin dulu kamu mau hadiah apa?
Susah banget emang.
Yaudah ayo sholat yuk.
Saya cuma minta satu hadiahnya.
Dan kesehatan kandungan anak kita.
Udah, sholat subuh ya.
Itu kan pasti, Mas, tapi yang lain gitu kamu mau apa gitu, Mas?
Pusing kepala aku.
ya kamu dulu deh
Kenapa sih Mas Al ngeromantis banget jadi orang?
Tolong kamu carikan kontraktor untuk panti asuhan Mutiara Bunda ya.
Dapurnya kebakaran semalam, harus direnovasi.
Dapur di Mutiara Bunda kebakar, Pak.
Panjang ceritanya, Ren.
Intinya semua kesalahan Elsa.
Elsa ditugasin untuk jaga anak anak.
Anak anak kelaparan.
Dan akhirnya anak anak coba buat masak.
Ya namanya juga anak-anak ya.
Akhirnya dapurnya kebakaran.
Oh iya Pak, untuk soal kontraktor.
Kebetulan kan Pak Nino ada kontrak kerja sama kita juga, Pak.
Ya, boleh, boleh.
Kebetulan banget kalau memang Nino yang ngerjain renovasi.
Biar Nino juga lihat.
Ulah istrinya yang bikin kejadian seperti ini.
Kalau gitu nanti saya akan hubungin Pak Nino ya, Pak.
Nanti jam 10 sampai jam 1 siang.
Saya ada acara, Pak.
Mungkin setelah makan siang.
Saya baru ke kantor.
Terima kasih banyak, Pak.
Kamu pergi ke mana lagi?
Ini masih pagi.
Kamu kan belum sarapan.
Itu mama udah siapin nasi goreng kesukaan kamu.
Janji sama Jennifer.
Oh, kamu janjian sama Jennifer.
Aduh, Mama seneng dengernya.
Emang begitu kalau janjian sama cewek.
Kamu harus datang duluan ya.
Jangan ceweknya datang duluan.
Aku berangkat ya, Ma.
Makin sering aja ketemuan sama Mbak Jennifer.
Sudah mulai kelihatan ini.
Dan hari ini aku menyibukkan diri dengan kerja kantor.
Paling nggak mikirin soal masalah.
Rumah tangga terus. Randy.
Pagi. Halo Pak Nino. Pak, apa Bapak sudah tahu kabar soal panti asuhan?
boleh gak mbak mikirin soal rumah tangga terus
Anak anak di panti asuhan gimana? Apa mereka baik baik aja?
Ya, untungnya Pak Al gerak cepat, Pak.
Pemadam kebakaran. Dan Pak.
Juga sudah menampung semua anak anak di rumahnya, Pak.
Syukurlah kalau begitu.
Begini, Pak. Pak Al.
Meminta saya untuk menghubungi Bapak.
Untuk mengerjakan perbaikan.
Dapur yang rusak di panti.
Penyebab kebakaran ini adalah istri Bapak sendiri.
Saya akan cek ke sana pagi ini.
Terima kasih buat informasinya.
Baik, Pak, terima kasih banyak.
Oh, jadi papa masih lama?
Masih harus ngurusin supplier.
Yaudah gak apa-apa, Pa.
Yang penting papa jaga.
Kesehatan, makan yang banyak.
Kamu kok udah mau pergi sih?
Kamu kan belum sehat betul.
Kalau di rumah juga ngapain, Ma?
Malah kepikiran terus. Jadi mending aku.
Nyibukin diri kan?
Emangnya kamu udah kuat ngantor?
Aku berangkat ya.
Bener ya, nanti kalau kamu ngerasa.
Nggak sehat, nggak enak badan, kamu pulang.
Makanannya dihabisin ya.
Pada pinter.
Rumah kamu seru ya, Rena.
Halamannya aja bisa buat piknik kayak gini.
Kalau ini rumah aku bakal pelihara.
Kuda.
Soalnya kalau jalan kaki capek.
Ini bocah pada polos-polos amat ya.
Ya kali mau piara kuda.
Aduh, nih Incus bakalan.
Pecah kepalanya nih kalau jadi babysitter kalian semua.
Aduh, aduh, aduh.
Istirahat dulu ya.
Pak Uya lelah.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh.
aduh aduh aduh
Buaya ketemu paus.
Aduh, kasihan Pak Uyanya. Sini, sini dulu.
Aduh, aduh.
Kalau anak Pak Bos sama Bu Andin sebanyak ini.
Uya minta tambahan security.
Kalau Pak Uya sendirian, puas tuh.
Ya lo pikir gue juga sama kali.
Jadi anak-anak Kiddy House langsung kumpul di rumah ini ya.
Rena nggak usah ke sekolah dong, Miss?
Oke kalau gitu.
Kami tunggu ya, Miss.
Anak anak panti pada ke mana?
Iya, mereka lagi makan sarapan di halaman.
Ditemenin sama Mirna sama Uya.
Iya, lumayan lah biar mereka nggak bosen.
Soal majalah itu.
Majalahnya Tante Maharani.
Mama belum dapat update.
Majalahnya udah diambil sama Randy.
Udah aku pegang juga.
Dan ternyata emang benar.
Cover majalah itu memang ada Elsa dan Ricky.
Dan yang pastinya mereka bohong.
Apa itu artinya Elsa benar hamil dengan Roy saat itu?
Ngeselin banget sih Aldebaran.
Dia gak tahu apa gue lagi hamil.
Ngapain lagi ke sini?
Masih belum puas apa ngancurin hidup.
Pergi, gue gak mau ngeliat.
Ini soal Aldebaran.
Dia udah tahu tentang majalah itu.
Dia datang temuin gue bareng sama kakak lo.
Dia lagi mikir soal mau nyeret lo ke penjara.
Lo mau itu terjadi, Sa?
Mendingan sekarang kita kabur ke luar negeri sana.
Apa pun yang terjadi.
Itu kan Ricky.
Cukup ya, Rick.
Gue itu masih istri orang.
Tapi suami lo gak peduli sama lo, Sa.
Rick pergi dari sini.
Gue gak akan pernah tinggalin lo.
Gue gak akan biarin lo ngadapin masalah ini sendiri.
Ini demi kebaikan lo juga.
Apa kali ini artinya aku salah paham?
Aku tahu apa yang kamu pikirin.
Tapi barusan itu nggak benar, sayang.
Mata ini bukan mulut Elsa yang bisa berbohong.
Sayang, aku udah suruh dia pergi dari sini.
Aku gak minta dia datang ke sini, sayang.
Kamu gak pernah capek ya?
Kamu gak pernah capek nyakitin aku terus, Elsa.
Sekarang aku tanya sama kamu.
Apa sih arti kata maaf buat kamu?
Segampang itu kamu minta maaf.
Bikin aku percaya sama kamu.
Tapi buntutnya apa?
Termasuk yang di hotel itu.
Itu nggak benar.
ada uang saja

Gak ada kejadian apa-apa di hotel itu. Sekarang gini aja deh.
Kita ke hotel itu sekarang dan kita buktiin sama-sama.
Gawat nih kalau mereka sampai ngecek ke sana.
Gue kasih tahu di kamar berapa kita waktu itu, Sa.
Gak usah ikut campur.
Lo kecewa karena istri lo selingkuh sama gue.
Gue gak pernah selingkuh sama lo.
Sekarang urusin dulu urusan lo sama suami lo.
Kalau misalnya lo minta ditemenin sama gue.
Itu nggak benar, sayang.
Sayang, dengerin dulu, aku tuh difitnah sama Ricky.
Gak ada kejadian apa pun di hotel itu.
Lagi pula aku datang ke sini.
Bukan untuk ketemu dengan kamu.
Aku mau ngecek.
Gak.
Perlu ada kamu.
Nino, dengerin aku dulu, Nino.
Sayang, kamu dengerin aku dulu dong.
Kamu percaya ya sama aku ya.
Pak Ted bisa ke panti asuhan Mutiara Bunda?
Iya, ini bagian dapurnya.
Tiang penyangganya perlu diganti atau tidak?
Kalau perlu adaptasi, lakuin aja.
Jangan diemin aku kayak gini, sayang.
Makasih ya, kamu pasti masih pedulikan sama aku.
Cincin kamu mana?
Aku udah gak pakai.
Gak pakai lagi.
Aku lupa kalau aku udah booking hotel di Alter.
Mending aku ke sana buat ngecek sendiri.
Aku harus buktikan.
Apa semua yang diomongin Elsa adalah kebohongan atau tidak?
Aku akan putuskan seperti apa pernikahanku.